Para tabib tak ada yang dapat menyembuhkannya.
Sehingga Gusti Ratu meninggal dunia.
Iya, kasihan Gusti Ratu.
Allah sayang sama Gusti Ratu.
Allah tak ingin Gusti Ratu lebih lama menderita.
Maka ya Allah, bebaskan Gusti Ratu.
Mustika itu dapat menyerap kekuatan gaib bangsa kita.
Nyai, kenapa kau tidak merebut mustika itu darinya?
Tidak semudah itu, Ratu. Nyai telah berusaha.
Namun anak kecil itu dilindungi oleh gurunya yang sakti.
Cepat, tunjukkan di mana tempatnya biar aku yang hadapi dia.
Sandika Paman Pati.
Ada pesan apa?
Dari telik sandi di perbatasan.
Berita itu sangat rahasia.
Hanya boleh diketahui oleh Gusti Prabu saja.
Sebagai pimpinan kalian.
Yang bertanggung jawab akan seluruh keamanan di Pajajaran.
Sandika Paman Pati.
Baiklah, Telik Sandi.
Kau boleh kembali.
Terima kasih, Paman Pati.
Tampaknya sangat rahasia.
Dan hanya untuk Gusti Prabu saja.
Aku mencurigai ada sesuatu yang tidak beres.
Jangan-jangan Telik Sandi itu tahu pertemuanku dengan para adipati.
Kalau sampai Gusti Prabu tahu.
Bisa gagal semua rencanaku.
Sandika, Paman.
Pesan yang ada dalam surat itu sangat rahasia.
Dan hanya boleh diketahui oleh Gusti Prabu.
Maka aku tidak akan memaksa kau untuk mengatakannya.
Kau cukup menjawab.
Iya atau tidak kepadaku?
Apa benar surat yang ada pada Gusti Prabu?
Berasal dari pos udara di perbatasan.
Yang dikirimkan oleh Telik Sandi.
Bagaimana Paman Pati bisa tahu?
Iya atau tidak?
Dari pos udara di perbatasan Lembah Wungkuk.
Iya, iya benar, Paman.
Kau boleh pergi, Telik Sandi.
Sandika Paman Pati.
Pertemuanku dengan para adipati sudah tercium oleh telik sandi istana.
Aku harus peringatkan semua para adipati.
Sep, kamu kenapa? Ada wangi, wangi bunga, wangi banget. Kalian
asah third moulterman
Cepat geledah rumah ini.
Kakek guru sedang tidak ada di padepokan.
Anak kecil itu telah kabur.
Pasti dia belum pergi jauh.
Cepat, kejar dia.
Ratu.
Terima kasih, Kisanak.
Ayo.
Seluruh kekuatan jahat.
Telah berada di tanganku sekarang.
Putra.
Tak semudah itu kalian kembali ke Pajajaran.
di sana jai
di sana jai
Aku.
Aku.
Aku
Aku tidak ingin.
Siliwangi.
Bisa menemui ayah mereka.
Hala.
Aku tidak ingin.
Lama tak sadarkan diri.
Tak ada yang dapat menyembuhkannya.
Gusti Ratu meninggal dunia.
Gusti Ratu. Allah tak ingin Gusti Ratu lebih lama menderita. Maka
Ya Allah, bebaskan Gusti Ratu.
Dari siksaan penyakitnya. Gusti Ratu.
Aku